Para kandidat Cagup Cawagup Jawa Barat masih memanfaatkan masa kampanye untuk meraih simpati.
Serta mempromosikan program mereka.
Pada hari Minggu kemarin, Cawagup Ahmad Syaikhu memilih datang ke Tasikmalaya.
Sementara Cagup TB Hasanuddin berkampanye di Bekasi.
Dan Cagup Ridwan Kamil mencoba meraih simpati warga Majalengka.
Calon Wakil Gubernur Jawa Barat nomor urut 3, Ahmad Syaikhu.
Menghadiri pengajian di Pondok Pesantren Kiara Kuda, Ciawi, Tasikmalaya, Minggu pagi.
Meski tidak meminta dicoblos saat pilkada nanti.
Ahmad Syaikhu memperkenalkan diri sebagai calon pemimpin Jawa Barat.
Dalam pengajian itu juga terlihat sejumlah anak kecil yang menggunakan pin bergambar pasangan asyik.
Usai pengajian, Ahmad Syaikhu belusukan di Pasar Ciawi, Tasikmalaya.
Selain menyapa para pembeli, Syaikhu juga menyerap aspirasi para pedagang.
Pedagang mengeluhkan persoalan banjir.
Sampah di pasar yang jarang diangkut.
Hingga fasilitas jualan yang dianggap kurang memadai.
Sementara itu, petugas Panwaslu Kecamatan Ciawi.
yang memantau kegiatan Syaikhu.
Menemukan indikasi pelanggaran kampanye.
Kalau temuan sih ada.
Yang pertama dilihat di lokasi.
Itu kan lokasinya lokasi komplek pesantren.
Kalau bawa anak-anak itu nggak boleh ya Pak ya?
Kalau bawa anak-anak memang menurut aturan ya nggak boleh.
Tapi ya sulit juga untuk di bendungnya itu masalah anak-anak itu.
Di Kabupaten Bekasi, calon gubernur nomor urut 2,
Menyambangi rumah-rumah warga di Desa Tridaya Sakti Tambun Selatan.
Kunjungan TB Hasanuddin berakhir.
Di salah satu rumah warga yang tidak layak huni.
Pada kesempatan itu,
Cagup yang diusung oleh PDIP ini.
Menawarkan program kepemilikan hunian layak.
Melihat ya apa yang namanya bedah rumah.
Jadi ada program nanti seluruh rakyat Jawa Barat harus punya akses.
Dan memiliki rumah menurut kelas dan kemampuannya.
Yang saya utamakan itu adalah menengah ke bawah.
Sementara itu, Cagup nomor urut 1 Ridwan Kamil.
Memulai program 100 hari masa kampanyenya dari Kabupaten Majalengka.
Ridwan Kamil mengunjungi sirkuit Majalengka.
Yang belum diresmikan oleh Pemkab lantaran dinilai masih belum layak.
Selain itu, pria yang akrab dipanggil Kang Emil ini
Juga mengunjungi lokasi kegiatan para layang.
Dan ikut merasakan terbang paralayang.
Emil sendiri menargetkan pasangan Rindu.
Tinggal selama 100 hari kita kerjasama mensosialisasikan.
Emil berbagi wilayah kunjungan dan kampanye dengan pasangannya.
Sehingga target meraup suara mayoritas dapat terwujud.